Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kami siang sejumlah kader Golkar turut menanggapi permintaan eksponen.
Partai Beringin untuk pergantian kursi Ketua Umum Golkar.
Mereka berpendapat bahwa Munaslub dan pergantian kepemimpinan 6 bulan sebelum pemilu.
Bukanlah momen yang tepat jika Golkar bertujuan untuk menang.
Ketua DPD Partai Golkar Ace Hasan Syazili menyebut.
Soliditas sampai ke level bawah telah diperkuat dalam momen Rakernas Juni lalu.
Ia pun juga tegas menolak Munaslup karena pemilu yang hanya tinggal hitungan bulan ini.
Membutuhkan persatuan dan kerjasama seluruh kader.
Tak jauh berbeda, Wakil Ketua Umum Partai Golkar Melchias Markus Mekeng menyebut
Terlambat jika ingin mengadakan Munaslub dan pergantian pimpinan.
Ia mengingatkan proses konsolidasi saat ini tak hanya soal pemilu presiden.
Tapi juga pileg yang melibatkan caleg-caleg di daerah.
Maka Mekeng meminta para eksponen tak mengganggu kerja partai saat ini.
Tidak. Gini, kita sebagai partai tidak saatnya untuk melakukan upaya-upaya seperti begitu.
Kita membutuhkan soliditas dan kekompakan.
Munaslub itu bisa dilakukan ya oleh DPD.
1, kalau 2/3 DPD 1 mau Munaslub itu bisa terjadi.
Atau misalnya DPP, tapi DPP sendiri pun nggak bisa.
Karena hak suara itu yang banyak itu di DPD 1.
Jadi kalau eksponen itu ya cuma omong-omong begitu aja, cuma.
Membuat kacau ini partai aja.